Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memperkirakan nilai investasi yang dibutuhkan untuk membangun proyek kereta api semi cepat Jakarta-Surabaya bisa membengkak hingga 2,5 kali lipat dari nilai investasi awal.
Dikutip cnnindonesia.com, Budi Karya menyebut kenaikan nilai investasi bisa terjadi jika ada perubahan pembelian gerbong kereta, rel lintas kereta, dan pemanfaatan teknologi yang digunakan.
Selain itu, lamanya penggodokan proyek melalui studi yang dilakukan turut mempengaruhi jumlah anggaran yang dibutuhkan.
Nilai investasi awal proyek ini sekitar 60 triliun rupiah, namun jika membengkak 2,5 kali lipat, anggarannya bisa menyentuh angka 150 triliun rupiah.
Saat ini pembahasan tentang proyek kereta berkecepatan sekitar 145 hingga 160 km per jam ini.
Dengan waktu tempuh sekitar 5,5 jam masih terus difinalisasi.
Oleh pemerintah. Budi berharap pembangunan kereta semi cepat Jakarta-Surabaya ini setidaknya bisa dilakukan paling lambat pada pertengahan 2000.